Siapa tahu dari handphone Elsa kita bisa tahu keberadaan Elsa.
Sepertinya tadi dia kaget terus.
Ini yang dibilang Ricky tadi.
Siapa yang bikin selebaran ini?
Kok sampai ada imbalan 100 juta?
Apa jangan-jangan ini Al yang lakuin?
Ini semua gara-gara Al.
Hidup gue jadi hancur sekarang.
Sakit perut gue.
Sakit banget perutnya.
Gue udah beli obat-obatan, perban sama roti buat.
Rick, Rick, perut gue.
Rick, gue takut, Rick.
Asal dengerin gue ya.
Lo gak perlu stres gara-gara selebaran ini, Sa.
itu apa sih
Selama ada gue lo aman.
Selama ada gue, lo gak perlu takut sama apa.
Karena apa pun yang terjadi.
Gue bakal selalu ngelindungin lo, Sa.
Lo tenang ya, Sa. Sa.
Udah, nanti kita ke apotek ya.
Kita bakal pergi yang jauh, Sa.
Di mana tempat itu hanya ada gue dan lo.
kita jalan sekarang ya
Andin udah tidur.
Dia pasti kecapean.
Saya pikir kamu udah tidur.
Gak bisa tidur.
Dia mau lari sejauh mana?
Lagipula kenapa dia harus kabur ya?
Kenapa dia nggak mau nyerahin diri?
Udah pikirin ini besok aja ya.
Kita urus besok pagi.
Saya juga udah minta tolong sama Angga untuk urus ini.
Semoga aja besok ada titik terang ya.
Aku pengen nanya aja, Mas.
Atau enggak sekalian ngebantuin dia untuk buka pikiran dia.
Harus dia tuh jangan kabur.
Dia harus bertanggung jawab.
Handphonenya Elsa ma.
Kayaknya dari dalam kamar kamu deh, No.
Tadi bunyinya di mana ya?
Itu dia, No.
Atau jangan-jangan kamu yang sembunyiin Elsa ya?
Jangan susun dulu.
Tadi aku lagi di ruang tengah.
Terus aku dengar ada suara handphone.
Jadi aku cek di kamar.
Ternyata aku cari-cari benar.
Handphonenya Elsa tergeletak di lantai.
Mungkin karena dia panik makanya dia nggak bawa handphone kali.
Oh ya, ada apa kamu telepon?
Nggak jadi ya. Ya, makasih.
Handphonenya Elsa ternyata ketinggalan.
Jadi dia nggak bawa handphone, mungkin dia juga nggak bawa dompet ataupun uang.
Dan handphonenya ada di rumah.
Jadi Mas Nino yang angkat.
Ya udah sekarang istirahat ya.
Siapa tahu dari handphone Elsa kita bisa tahu keberadaan Elsa.
Sepertinya tadi dia kaget terus.
Kelupaan bawa handphonenya, Ma.
Mungkin kita bisa tahu keberadaan dia.
Orang terakhir yang telepon Elsa, Ricky.

Diam diam kabur, kelupaan bawa.
Orang terakhir yang telepon Elsa.
Malah ada kemungkinan.
Kalau Ricky yang ngasih ide ke Elsa untuk kabur.
Dari pencarian polisi.
Menurut mama, kamu.
Nggak usah buru-buru berasumsi seperti itu.
Kamu cari dulu kebenarannya.
Oke, jangan sembarangan.
Tapi aku harus coba.
Mama.
Please try again later.
Handphonenya nggak aktif.
Pasti Elsa minta bantuan Ricky.
Ngantuk banget gue.
Gue cuman pingin kasih info aja.
Kalau tadi gue udah ke kantor polisi.
Gue udah bersaksi nih soal kasusnya Elsa.
Gue gak nyangka sih sebenarnya.
Ternyata malam itu yang gue lihat itu adalah momen.
Di mana Elsa tuh nguburin barang bukti pembunuhan.
Ya untung juga sih gue masih inget.
Jadi tadi gue bisa ngarahin juga.
Sampai sekarang barang buktinya udah ketemu sih.
Yang lo cerita ke gue soal lo ketemu sama Elsa.
Itu Elsa lagi ngubur barang bukti.
Makanya itu gue tadi pas ketemu lagi sama Bu Andin di sekolahnya Rena.
Gue langsung tuntasin deh ceritanya.
Dan ternyata bener.
Sama tanggal pembunuhannya tuh sama.
Barang buktinya apa ya, Liv?
Dan kayaknya sih itu baju dan rok yang dipakai pas pembunuhan sih.
Soalnya gue lihat kayak ada bekas-bekas darahnya gitu.
Ini gue juga habis ke rumahnya Ricky.
Gue kasih tau Ricky kalau Elsa sekarang jadi buronan.
Tadinya tuh gue sempet mikir.
Kalau Elsa bakalan ketemu sama Ricky.
Minta bantuan sama Ricky.
Tapi ternyata enggak.
Berarti Elsa benar-benar jadi buronan polisi ya?

gue sempet sih liat infonya di media itu sih

Katanya yang bisa nemuin Elsa bakal dapat imbalan.

Baguslah kalau gitu.
Jadi nanti kalau ada orang lain ngeliat Elsa.
Ya, semoga aja sih Elsa segera ditemuin ya.
Gue jujur kasihan banget sih sama Pak Al sama Bu Andin.
Mereka pasti pingin banget kan Elsa segera bertanggung jawab atas perbuatannya dia. Iya, Liv.
Semoga ya. Ya udah, gue cuma pengen nyampein itu aja sih. Oke, Liv. Good night.